Selasa 28 Juni 2022 menjadi hari penuh makna bagi Muhadi.
Kakek 72 tahun ini kembali ke kampung halamannya di Trenggalek, Jawa Timur.
Setelah sempat terpisah dari keluarganya selama 29 tahun.
Dari Bandara Juanda Sidoarjo, Muhadi diantar anggota Polres Trenggalek.
Hingga bertemu sanak saudaranya di Desa Ngadisoko, Kecamatan Durenan.
Momentum pertemuan Muhadi dengan keluarganya disambut sukacita ratusan tetangga dan kerabat.
Muhadi langsung melepas rindu kepada istri dan keempat anaknya.
Tahun 1993 lalu, Muhadi ingin merantau ke negeri jiran Malaysia.
Alih-alih sampai ke tujuan, ia malah terdampar di kota Labuan Batu, Sumatera Utara dan tak memiliki uang.
Seorang polisi bertemu dengan Muhadi yang hidup sebatang kara di Labuan Batu.
Muhadi menceritakan kisahnya terpisah puluhan tahun dari keluarga.
Cerita Muhadi kemudian viral di media sosial.
Pak Haris, Babin Kamtibmas yang menemukan Pak Muhadi, mengantar dari Kuala Namu dan tadi sampai jam 4-an ya, Pak Haris ya.
Dan setelah sampai ke Bandara Juanda, dari Kasat Lantas dan Kasat Intel mengawal sampai ke sini.
Kini Muhadi ingin menghabiskan masa tuanya di kampung halaman bersama keluarga.
Fadli Rahman, Trenggalek, Jawa Timur.